Berikutnya masih dari dunia film, ada Satria Dewa Gatot Kaca.
Nah, film yang akan rilis pada tahun depan 2020 merupakan perpanjangan cerita dari kisah Mahabharata ya.
Nah, siapa nih kira-kira yang akan memerankan karakter Gatot Kaca?
Kita simak dalam paket berikut ini.
Satria Dewa Gatot Kaca akan mengangkasa pada 2020.
Film yang dibuat oleh Satria Dewa Studio ini merupakan film pertama yang akan diluncurkan sebagai bagian dari jagat Satria Dewa.
Film yang diadaptasi dari kisah Mahabharata akan dihadirkan dengan kondisi saat ini.
Satria Dewa Gatot Kaca akan hadir dengan alur cerita baru yang melanjutkan kisah dari mitologi yang sudah ada.
Sebenarnya film ini, Satria Dewa Gatotkaca kita mulai, adalah sambungan dari Mahabharata.
Sambungan nih Pak, jadi ibaratnya nih buku cerita yang udah keren banget atau buku sastra yang udah ngetop banget, itu udah kelar, tutup.
Babnya udah tertutup, selesai.
Satria Dewa Gatotkaca ini adalah di mana kita ada buku kedua sambungannya.
Bagaimana ini keturunan Pandawa terlahir kembali atau sampai turun-temurun ada di bumi ini.
Satria Dewa Gatot Kaca disutradari oleh Charles Gozali.
Sutradara Finding Sri.
Mulat, Demi Dewi, dan Juara ini memang berangkat dari genre action.
Melalui sinetron Buceli dan Elang yang mengudara pada tahun 2000-an.
Charles mengaku menyutradarai Satria Dewa Gatotkaca merupakan tantangan tersendiri.
Khususnya untuk menjaga kualitas film serta tidak mengecewakan penyuka kisah pewayangan.
Tantangan dari segi cerita atau penulisan skenario dari filmnya adalah.
Itu pertama nih, kita tidak boleh melanggar pakem yang sudah ada.
Sehingga yang memang mengerti dan suka wayang nggak marah.
Tapi kedua, bagaimana ekstensi dari cerita Mahabharata yang berhenti di setelah selesai Perang Baratayuda.
Bisa kita lakukan, kita kembangkan hingga sampai ke zaman sekarang.
Dan dipercaya oleh penontonnya.
Saat ini, skenario film masih digodok.
Namun, sayangnya sosok aktor utama pemeran Gatotkaca masih dirahasiakan.
Tentunya, film Satria Dewa Gatotkaca ini akan
Ditunggu oleh pecinta film tanah air.
Rizky Renardi, Fikri Adin, Jakarta.